Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Yang saya hormati Pak Menteri Perhubungan, Bapak Panglima TNI.
Dan seluruh jajaran, Pak PJ Gub, Pak Kapolda Jawa Barat, dan Bapak Pangdam.
Pertama-tama saya mengucapkan turut berduka cita dalam-dalamnya.
Atas peristiwa yang terjadi dan menimpa di situasi.
Mudik yang tentunya ini adalah peristiwa yang sebenarnya.
Tidak kita inginkan, namun demikian ini menjadi satu musibah dan menjadi bahan evaluasi.
Mungkin perlu saya jelaskan kepada rekan-rekan bahwa saat ini yang dilaksanakan oleh.
Kepolisian khususnya dan juga dibantu.
Dengan TNI, dengan pemerintah daerah, dengan rekan-rekan dari Kementerian Perhubungan.
Cukup berat, sehingga tentunya perlu dilakukan langkah-langkah postmortem.
Kemudian dikenali identitas dan itu sudah kita hubungi pihak keluarga, ada yang satu berasal dari
Ciamis, dan satu berasal dari Bogor.
Kemudian saat ini untuk upaya selanjutnya adalah melakukan pemberian pelayanan terkait.
Dengan proses antemortem, yaitu pengambilan jenazah yang nanti akan diambil oleh keluarga.
Namun demikian sebelumnya kita harus melakukan pengecekan terkait dengan DNA ataupun juga mengecek dari
Hasil properti yang ada sehingga kemudian nanti pada saat match bisa kita serahkan kepada.
Jadi saat ini sedang berlangsung, sudah ada 4 keluarga yang saat ini sedang melaksanakan.
Kegiatan antemortem dan sisanya tentunya sedang kami tunggu dan kami berupaya untuk.
Segera menghubungi pihak dan keluarga korban.
Mungkin sementara itu yang bisa kita sampaikan.
Penyebab terjadinya kecelakaan tadi. Karena memang saat ini untuk penyebab laka sedang dilakukan pendalaman.
Namun demikian, yang paling utama saat ini adalah mencegah agar ini tidak terulang lagi.
Apalagi ini masih dalam situasi arus mudik, sehingga kita harapkan sosialisasi yang juga.
Semakin masif, mengingatkan kepada para pengendara, kepada para pengemudi kendaraan untuk betul-betul berhati-hati.
Karena memang arus mudik kali ini jumlahnya sangat luar biasa.
Oleh karena itu, bagi yang menderita kelelahan, jangan dipaksakan, silakan untuk istirahat. Dan juga bila perlu.
Persiapkan pengemudi cadangan sehingga bisa bergantian.
Jadi ini kita harapkan ke depan menjadi hal-hal yang bisa kita antisipasi untuk mencegah terulangnya.
Atau bertambahnya peristiwa-peristiwa seperti yang terjadi hari ini.
Ini kan dari beberapa keluarga yang berbeda ya Pak. Apakah mobil itu merupakan sewaan, travel, atau seperti apa?
Kemudian yang itu dulu deh Pak, itu. Ya. Ya, siap. Itu Pak.
Itu sedang kita dalami karena informasinya dari keluarga korban ada yang menyampaikan bahwa.
Memesan travel untuk menjemput mereka dan sempat diinformasikan ke keluarga.
Jadi ini masih kita dalami. Ya.